Selendang ini untukku, Nik.
Dengan mengalungkan selendang ini di leherku.
Aku merasa selalu dekat dengan Nini.
Gayatri, kamu memang anak yang baik.
Sebenarnya memang nenek ingin memberikan selendang ini buat kamu.
Asal kamu tahu, ini bukan sembarangan selendang.
Selendang ini memiliki.
Awas kamu, kalau sampai melarikan diri lagi.
Ibu kita meninggal.
Ibu meninggal pasti karena kamu.
Coba waktu itu kamu tidak melawan.
Kejadiannya pasti tidak akan seperti ini.
Adalah mengurus rumah dan menjaga kedua anakku, Rangga dan
Arya, kalian sekarang sudah sebatang kara. Maka dari itu, kerja kalian harus bagus. Rajin, disiplin.
Dari rumah ini.
Juragan.
Eh, Gayatri, sekarang kita bagi tugas.
Kamu tugasnya mengurus rumah dari menyapu, mengepel, mencuci, sampai memasak.
Biar aku saja yang mengurus anaknya Juragan Dharma.
Biar saja si Gayatri yang kerja susah payah.
Aku mau bermain dan bersenang-senang ah.
Nini belum makan.
Sebentar ya, Nih. Aku mau ngambil makanan di dalam.
Hah, si Gayatri mau cari muka lagi.
Aku aduin saja.
Pada Juragan Dharma.
Biar dia dimarahin habis-habisan.
Ini nih, dimakan dulu.
Terima kasih ya, Cu.
Nini tinggal di mana?
Nini tinggal di gubuk dekat danau.
Nini itu membuat dan menjual selendang.
nini itu membuat danau
Tapi sudah dari kemarin selendangnya tidak ada yang laku.
Dan Dini belum makan juga dari kemarin.
Siapa yang nyuruh kamu makan di sini?
Enak aja kamu makan di sini.
Kasihan nenek ini.
Dari kemarin dia belum makan.
Mau makan satu tahun kek.
Nggak makan satu tahun kek.
Gak makan satu hari kayak.
Itu bukan urusanku.
Nenek tua.
Kamu harus membayar semua makanan yang kamu makan tadi.
Tapi saya tidak punya uang, Juragan.
Belum punya uang.
Kalau begitu, kamu harus membayar dengan tenaga kamu.
Kamu harus bekerja di sini sebagai pelayan.
Mana nenek tua itu?
Sampai siang ini belum datang juga.
Cari sampai ketemu.
Jika tidak, kamu tidak akan mendapat jatah makan.
Ke mana saya harus mencarinya?
Ya mana aku tahu.
Hari ini cepet cari sampai ketemu.
Ikuti saudara kembarmu.
Jangan coba-coba dia kabur.
Kamu bisa dipercaya nggak?
Jangan-jangan kamu yang malah kabur.
Untuk apa saya kabur, Juragan?
Saya betah kok tinggal di sini.
Saya bisa tidur dan makan enak.
Juragan juga baik sama saya.
Kamu memang anak bagus, pintar.
Nini itu pernah bilang.
Kalau dia tinggal dalam gubuk.
Pinggir hutan deket danau.
bagaimana keadaan ibu jangan merana
saya mau cari anak
a memalukan mazgive clusters
Nini, kami disuruh juragan untuk menyusul Nini.
Jika tidak, aku bakal kena hukum lagi.
Jangan sedih kamu.
Kemarin kamu sudah menolong aku.
Aku tahu berbalas budi.
Mulai sekarang, saya akan menolong dan melindungi kalian.
Kalian sudah nenek anggap seperti cucu nenek sendiri.
Nenek ingin memberikan kenang-kenangan buat kalian.
Tapi nenek cuma punya dua benda ini.
Kalung dan selendang ini.
aku ingin mengalungnya
Kalung.
Selendang ini untukku, Nik.
Dengan mengalungkan selendang ini di leherku.
aku merasa selalu dekat dengan nini

Gayatri, kamu memang anak yang baik.
Sebenarnya memang nenek ingin memberikan selendang ini buat kamu.
Asal kamu tahu.
Ini bukan sembarangan selendang.
Selendang ini memiliki kekuatan sakti yang sangat besar.
Dia bisa melindungi kamu.
kemudian installation cash dari ichu
Ada pantangannya. Jangan.
Selendang ini terkena getah.
Getah lidah buaya.
Itu akan menghilangkan.

jika metres tetap emanap apei
Ke dalam, cepetan.
Ngajak. Kakak ada urusan barusan.
Nih, buat kamu nih. Wah, buat Rangga nih ya? Iya. Asik.

Enggak. Kak Arya udah pulang. Ada yang bisa aku bantu? Wulan, aku barusan
Lihat Gayatri.